Tadi pangeran coba genggam tangan saya.
Saya gak bohong, Dok. Dokter coba periksa deh.
Wah, kalau begitu ini suatu kemajuan yang cukup signifikan.
Ya, walaupun kondisi pangeran masih dalam keadaan belum sadar.
Kamu harus terus pancing dia untuk bicara ya.
Supaya saraf otaknya bisa mendengar suara kamu.
Oh ya, tadi juga temannya menitipkan suatu alat recorder.
Dan ini sudah di set.
Jadi apabila Pak Alex hadir.
Secara otomatis alat itu akan tidak berfungsi.
Ini sangat berguna sekali.
Untuk memancing saraf otaknya bereaksi kembali.
Lo mendingan sekarang duduk di sini.
Gue akan siapin sesuatu yang spesial buat lo.
Gue tau, lo mau masak kan? Masak apa?
Kok lo bisa tau sih gue mau masak?
Ya udah lo usus goreng, pokoknya nggak usah banyak nanya.
Gue mau masak sesuatu yang
Spesial banget buat lo.
Lo jangan ke mana-mana, duduk aja di sini.
Mau masak apa sih?
Dari tadi lo terlihat sangat sibuk lo bikin sandwich.
Ya gue tahu sih usus.
Tapi lo tau nggak? Ini sandwich pertama yang gue bikinin buat orang lain.
Jadi harusnya lo merasa sangat-sangat spesial.
Karena nggak sembarangan loh seorang pangeran mau bikin sandwich.
Belum juga dimakan.
Kok ketawa sih?
Itu terbuat dari daging pilihan.
Waktu.
Please jangan lepasin genggaman tangan gue, usus goreng.
Lo percaya sama gue.
Kalau gue bakal terus ngelindungin.
Please jangan lepasin genggaman tangan gue, usus goreng.
Lo percaya sama gue.
Kalau gue bakal terus ngelindungin.
Gak akan lepasin genggaman tangan.
Gue. Karena gue.
Gue gak mau kehilangan lo.
Adi, please bangun ya.
Please genggam balik tangan gue.
Gue gak bisa sendirian, Pangeran.
Genggam tangan gue supaya kita kuat ngelewatin semuanya.
Dok, coba diperiksa deh, dok.
Tadi pangeran coba genggam tangan saya.
Dokter coba periksa deh.
Wah, kalau begitu ini suatu kemajuan yang cukup signifikan.
Ya, walaupun kondisi pangeran masih dalam keadaan belum sadar.
Kamu harus terus pancing dia untuk bicara ya.
Supaya saraf otaknya bisa mendengar suara kamu.
Oh ya, tadi juga temannya menitipkan suatu alat recorder.
Dan ini sudah di set.
Jadi apabila Pak Alex hadir.
Secara otomatis alat itu akan tidak berfungsi.
Ini sangat berguna sekali.
Untuk memancing saraf otaknya bereaksi kembali.
Kalau saya harus melibatkan dokter dalam situasi ini.
Nggak usah begitu.
Memang sudah tugas kami.
Untuk secepatnya mengembalikan kondisi pasien sehat seperti semula.
Makasih ya, Dok.
Rekaman suaranya saya taruh di bawah bantal.
Oh ya.
Kalau begitu saya tinggal dulu ya.
Lo lihat kan kakek nenek yang tadi?
Mereka berdua so sweet banget ya.
Kayaknya cinta mereka berdua tulus.
Bagus banget.
Kalau kita berdua, bisa nggak ya hubungannya langgeng kayak mereka berdua?
Ya bisa lah pacar.
Nih gue kasih tahu sama lo.
Lagian juga di atas tuh udah ada si Dinda, si Rizky sama si Gio.
Gak usah khawatir.
Ya, tapi gue takut aja kalau Om Alex tuh tiba-tiba dateng.
Eh pacar, justru kalau kita di sini tuh lebih bagus.
Kalau kita di sini, itu kita pasti bakal lihat yang pertama kalau Om Alex itu datang.
Udah gak usah khawatir.
Karena tuh rumah sakitnya aja di arah sana.
Om Alex juga pasti lewat sana kok.
Ya udah, tapi kita ke dalam aja yuk.
Perasaan gue gak enak.
Soalnya ya, dari omongan lo dan teman-teman lo itu,
Perasaannya pangeran sama putri tuh kayak besar banget.